Pemerintah akan fokus pada peningkatan daya saing untuk setahun ke depan.
Termasuk di antaranya inovasi dan penguatan sumber daya manusia.
Untuk itu melalui RUU APBN 2020.
Target pemerintah dalam pertumbuhan ekonomi di angka 5,3%.
Ini akan dilakukan melalui konsumsi dan investasi.
Kebijakan fiskal tahun 2020 adalah.
APBN untuk akselerasi daya saing melalui inovasi dan penguatan kualitas sumber daya manusia.
Pada tahun 2020, pemerintah menyusun asumsi makro sebagai berikut.
Pertama, pertumbuhan ekonomi akan berada pada tingkat 5,3%.
Dengan konsumsi dan investasi sebagai motor.
Inflasi akan tetap dijaga rendah pada tingkat 3,1%.
Untuk mendukung daya beli masyarakat.
Kedua, di tengah kondisi eksternal.
Yang masih dibayangi oleh ketidakpastian.
Nilai tukar rupiah diperkirakan berada di kisaran
Investasi terus mengalir ke dalam negeri.
Karena persepsi positif.
yang diperlukan oleh pemerintah
Indonesia dan

Dengan demikian, suku bunga SPN 3 bulan diperkirakan.
Berada di tingkat 5,4%.
Ketiga, harga minyak mentah Indonesia (ICP).
Diperkirakan sekitar 65 dolar Amerika Serikat per barel.
Dengan sensitivitas yang tinggi terhadap berbagai dinamika global.
Pemerintah terus memantau pergerakan harga minyak.
Dan komoditas global.
Keempat, melalui optimalisasi pemanfaatan sumber daya alam.
Termasuk minyak dan gas bumi.
Target lifting minyak dan gas bumi di tahun 2000.
Diasumsikan masing-masing sebesar 734 ribu barel.
Dan 1,19 juta barel setara minyak per hari.
Seluruh gambaran perkiraan indikator ekonomi makro.
Di atas menjadi dasar.
Dalam penyusunan RAPBN tahun 2021.
Ketua, para wakil ketua, dan para anggota DPR RI.
Dan DPD RI yang saya muliakan.
Pada tahun 2020, pemerintah akan menempuh tiga strategi.
Kebijakan fiskal, yaitu memobilisasi pendapatan.
Dengan tetap menjaga iklim investasi.
Meningkatkan kualitas belanja agar
Lebih efektif dan dalam mendukung program-program prioritas.
Serta mencari sumber pembiayaan secara hati-hati dan efisien.
Melalui penguatan peran kuasi fiskal.
Sejalan dengan hal tersebut, kebijakan RAPBN tahun 2020.
Dirancang ekspansif, namun tetap terarah dan terukur.
Ini sebagai wujud dari komitmen pemerintah untuk membuat
APBN lebih fokus dalam mendukung kegiatan prioritas.
Dengan tetap menjaga agar risikonya berada dalam batas yang aman.
Sesuai dengan tema kebijakan fiskal tahun 2022.
Fokus RAPBN diarahkan pada 5 hal utama, yaitu:
Pertama, penguatan kualitas SDM untuk mewujudkan SDM yang sehat.
Yang cerdas, yang terampil, dan sejahtera.
Kedua, akselerasi pembangunan infrastruktur pendukung.
Ketiga, penguatan program perlindungan sosial untuk menjawab.
Tantangan demografi dan antisipasi aging population.
Keempat, penguatan kualitas desentralisasi fiskal.
Untuk mendorong kemandirian daerah.
Dan kelima, antisipasi ketidakpastian global.
Ya, dalam pidato kenegaraan Presiden Joko Widodo dalam rangka
Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74 tahun ini.
Dalam sidang tahunan, Presiden menyampaikan sejumlah

Di berbagai bidang dan juga tantangan bangsa Indonesia ke depan.
Pembangunan SDM menjadi salah satu prioritas yang disampaikan Presiden.
Untuk menuju Indonesia Maju.
Pertanyaannya kemudian adalah seperti apa membangun SDM.
Yang akan dilakukan oleh Jokowi.
Apakah sudah sepatutnya SDM menjadi fokus pemerintahan saat ini?
Atau kemudian ini hanya menjadi bagian dari janji politik?
Karena kemarin juga Pak Jokowi menjanjikan akan fokus membangun SDM.
Di periode keduanya.
Kita akan coba diskusikan soal itu.
Berangkat dari pidato Presiden.
Pada hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Yanuar Nugroho.
Deputi Bidang Kajian dan juga Pengelolaan Program Prioritas.
Dari kantor staf kepresidenan.
Pak Yanuar, selamat malam.
selamat malam mas
Terima kasih Pak sudah hadir di Prime News.
Dan sudah ada Mbak Eni Srihartati, ekonom dari Indef.
Mbak Eni selamat malam, apa kabar?
Mas Rehat, baik.
Oke, sebelum kita akan mulai diskusi, Mbak Eni dan juga Pak Yanuar.
Ini kita tentu akan membahas soal SDM yang tadi kita banyak sering disebutkan.
Oleh Pak Jokowi ya, baik di pidato yang pertama, kedua, sampai di
Tahap terakhir yang di nota keuangan.
Pak Jokowi juga lagi-lagi menyinggung soal pembangunan SDM.
Fokus ke arah sana.
Kita coba lihat lagi apa tadi bagaimana Presiden tadi menyampaikan soal.
Dan juga menyinggung soal pembangunan SDM untuk periode berikutnya.
Salah satu kuncinya adalah dengan terus meningkatkan daya saing nasional.
Dengan bertumpu pada kualitas sumber daya manusia.
SDM yang berkualitas merupakan modal penting memasuki era ekonomi berbasis digital.
Berbagai program pembangunan SDM kita siapkan untuk memastikan.
Bonus demografi menjadi bonus lompatan kemajuan.
Kita bangun generasi bertalenta yang berkarakter dan mampu beradaptasi.
Dengan perkembangan teknologi.
Indonesia memiliki modal awal untuk bersaing di tingkat global.
Jumlah penduduk kita nomor 4 terbesar di dunia.
Sebagian besar penduduk kita berusia muda.
Kelas menengah kita tumbuh dengan pesat.
Saya yakin dengan fokus pada peningkatan.
SDM, kualitas sumber daya manusia.
Indonesia dapat segera mewujudkan visinya menjadi negara maju.
Baik, saya langsung ke Pak Yanuar kalau begitu.
Pak Inuar, dengan tadi kita melihat banyak Pak Jokowi menyinggung soal membangun SDM.
Apakah kita bisa katakan bahwa memang Pak Jokowi hari ini sedang ingin berfokus?
Dan menjadikan pembangunan SDM itu sebagai prioritas.
Atau kenapa sebenarnya Pak Yanuar?
Saya kira kalau kita mencermati tiga pidato tadi ya, Mas.
Jadi ini kalau saya melihat.
Satu kesatuan.
Yang disampaikan di depan MPR sidang tahunan dan pidato kenegaraan.
Lalu yang ketiga nota keuangan.
Beliau menekankan berkali-kali bahwa konteksnya ini sedang berubah.
Bukan hanya teknologi, tapi juga hubungan antar negara.
Dan itu mensyaratkan negara itu akan unggul kalau sumber daya manusianya itu juga unggul.
Indonesia akan maju kalau sumber daya manusianya unggul.
Saya kira ini pesan tiga tadi itu adalah ajakan presiden untuk membawa kita ke sana.
Tapi memang tidak hanya SDM.
Beliau juga menyampaikan kan.
Meneruskan pembangunan infrastruktur.
Beliau meneruskan juga, menyampaikan juga mengenai reformasi birokrasi.
Tetapi memang kata kunci SDM ini menjadi amat penting menurut saya karena satu.
Kita dituntut untuk makin adaptif pada perubahan.
Karena itu kata kuncinya bukan hanya menciptakan orang orang yang unggul saja.
Itu jelas penting.
Tetapi kemampuan berkolaborasi.
Di tiga pidato tadi pesannya sangat jelas.
Di sidang tahunan tadi, kolaborasi antar lembaga negara.
Di pidato kenegaraan Presiden mengatakan kolaborasi pemerintah, non pemerintah, swasta.
Dan di APBN sangat kelihatan bagaimana memang ketika pemerintah membangun.
Itu sumber dayanya memang keroyokan dari banyak pihak.
Kata kunci yang kedua.
Kata kunci yang ketiga adalah terobosan.
Dan menurut saya terobosan itu cukup bold, cukup kencang Presiden mengatakan.
Dengan porsi yang sangat jelas di APBN.
Bukan hanya untuk memenuhi amanat undang-undang atau karena sudah di earmark.
Tetapi memang karena kesadaran penuh bahwa SDM unggul itu harus sehat.
Harus terdidik baik.
Kita harus bisa mengentaskan kemiskinan di hulu.
Di hilirnya tadi yang bertalenta.
Oke, dengan cara apa kemudian untuk membangun SDM itu?
Apakah sudah ada gambaran rancangan pemerintah dari Pak Jokowi untuk kemudian bisa fokus membangun SDM?
Atau mungkin 5 tahun terakhir memang agak dikesampingkan soal SDM ini sebenarnya, Pak Yanuar?
5 tahun ini saya kira yang terjadi adalah, bukan saya kira, saya yakin dari kantor saya soalnya kami ikut mengamati dengan sangat jelas.
5 tahun terakhir ini yang dibangun adalah fondasi.
Misalnya, bagaimana jaminan kesehatan nasional kita sekarang ini.
Mungkin belum banyak yang tahu bahwa sudah sekitar 97.
Fondasi SDM ya.
Kondisi SDM.
Kan selama ini 5 tahun ini yang kita lihat banyak di layar TV atau di koran adalah infrastruktur.
Jembatan, bandara, pelabuhan.
5 tahun ke depan saya yakin soal manusia ini yang akan banyak muncul.
Tapi 5 tahun terakhir ini bukan diabaikan.
Sama sekali tidak.
Bahkan saya melihat fondasi yang sangat kuat misalnya dalam jaminan kesehatan nasional.
Juta, hampir 96,7 kalau saya tidak salah angkanya.
Itu ditanggung oleh negara PBI nya.
Penerima bantuan iuran.
Dari 215 juta penduduk kita yang ikut dalam jaminan kesehatan nasional.
Bagaimana kita jalan dengan Kartu Indonesia Pintar.
Bagaimana dengan kartu keluarga sejahtera yang isinya adalah PKH dan BPNT?
Ini adalah upaya di tingkat hulu memastikan kesehatan dan pendidikan.
Kalau dalam bahasa Pak Jokowi tadi adalah sejak dari dalam kandungan hingga lansia.
Memang negara hadir.
Memang kemarin barangkali karena tidak terlalu seksi masuk di media, barangkali, Mas.
Tetapi kalau anda lihat dan angka tidak pernah bohong.
Kalau Anda lihat komposisi APBN mulai dari Pak Jokowi menjabat tahun 2014 hingga sekarang 2015.
Tetapi banyak sekali terobosan.
Memastikan tenaga kesehatan itu dikirim sampai ke pelosok-pelosok, redistribusi guru.
Dan itu ujungnya adalah untuk mendevelop SDM itu ya? Oke.
Dan saya kira periode sekarang ini, ke depan 5 tahun ke depan adalah pondasinya dibuat, sudah dikuatkan, lalu gampangnya digenjot.
Oke. Saya ke Mbak Eni. Mbak Eni, sudah tepatkah kalau kemudian hari ini Presiden bicara banyak soal
Membangun SDM, kita fokus ke arah sana untuk membuat Indonesia maju.
Goalnya adalah itu begitu dengan membangun SDM. Apa catatan Anda soal itu?
Membangun SDM sebuah keniscayaan. Karena apa? SDM itu aktor atau subjeknya, Mas.
Jadi kalau kita mau mengerjakan apa pun itu pasti yang kita kerjakan kan nanti akan berdampak kepada apa objeknya yang akan kita tangani.
Tapi siapa yang melakukan itu? Nah, itu tentu sumber daya manusia.
Nah, sehingga memang membangun SDM itu sudah kefitrahan atau suatu keniscayaan.
Nah, sekarang ini menjadi bahan pembincangan kita, diskusi kita, karena itu diadres secara eksplisit oleh presiden.
Jelas sekali ya. Itu jelas sekali. Karena memang kita mengalami ketertinggalan kualitas SDM.
Nah, tetapi yang menjadi catatan kami adalah berbagai macam program yang tadi disampaikan oleh Pak Jokowi.
Baik dari sidang awal di pidato tahunan maupun kenegaraan dan di nota keuangan.
Ini sebenarnya tidak ada hal yang benar benar baru.
Karena apa? Kenapa tidak ada yang baru, Pak?
Karena instrumennya tadi kan Mas Rehan nanya masalah instrumen apa untuk mencapai target-target itu.
Misalnya tadi disampaikan bahwa pemerintah akan mengalokasikan anggaran untuk pendidikan yang meningkat, sudah pasti.
Termasuk juga BPJS dan sebagainya karena memang sudah ada undang-undang JKSN gitu kan.
Dan beberapa terobosan untuk pendidikan vokasi, termasuk juga anggaran untuk memberikan beasiswa terhadap tidak hanya ya siswa yang miskin sampai dengan yang kuliah.
Bahkan ada yang kartu prakerja.
nah semua komitmennya
Nah, semua komitmen itu sebenarnya sudah tertera di dalam anggaran yang terjadi selama 5 tahun ini.
Walaupun konsentrasi untuk biaya untuk orang siswa miskin itu memang terus ditingkatkan.
Tetapi yang kita lihat ya, yang kita lihat ini kualitas SDM kita sampai hari ini belum mengalami peningkatan yang signifikan.
Artinya, ya artinya berarti yang diperlukan adalah bagaimana.
oke artinya apa
Manajemen.
Jadi perubahan dari manajemen.
Ya, komitmen sudah.
Dan kalau kita evaluasi semua program yang disampaikan oleh Pak Jokowi dari mulai Nawacita dan semuanya, termasuk berbagai macam terobosan secara komitmen goodwill dari pemerintah.
Semuanya sudah bagus.
Nah, kelemahannya selama ini selalu dieksekusi.
Jadi waktu mengeksekusi program-program itu.
Koordinasi sinergi di antara program.
Ketepatan, efektivitas dari program.
Itu yang masih menjadi PR.
Nah, sehingga kalau kita berbicara kualitas SDM, ini tidak hanya menghadapi era digital.
Digital itu hanya sebagian.
Sebagian dari tantangan dinamika yang harus kita hadapi.
Tapi apa yang
Tapi pertama, SDM itu pertama harus pembentukan karakter building.
Jadi karakter building itu harus masuk betul.
Di dalam sistem pendidikan kita.
Bagaimana seorang anak dari kecil, kita lihat kalau sekarang yang jadi betul itu di Jepang ya.
Bagaimana anak di Jepang itu masih dari PAUD kalau di sini ya mungkin ya, anu levelingnya.
Itu sudah mempunyai kedisiplinan yang luar biasa.
Dalam hal misalnya sederhana membuang sampah, disiplin antri dan sebagainya.
Itu bentuk dari karakter.
Dan karakter itu menjadi budaya ketika nanti dia dewasa.
Bagaimana disiplin kerja, mempunyai etos kerja yang bagus.
Tidak korupsi dan sebagainya gitu.
Jadi ini yang harus dibenahi dalam sistem pendidikan kita.
Yang kedua, saya setuju tadi yang disampaikan Presiden juga.
Bagaimana pendidikan itu juga meningkatkan kemampuan.
Jadi sekarang kan posisi kita di indeks PISA misalnya.
Jadi walaupun IPM kita terus meningkat dan sebagainya.
Ini kan itu angka-angka kuantitatif.
Bagaimana misalnya akses mereka terhadap pendidikan dan sebagainya itu kan dari IPM.
Tetapi bagaimana kualitas pendidikan?
Itu kan di antaranya terefleksi dari indeks PISA.
Nah, indeks PISA kita masih sangat tertinggal.
Padahal tadi alokasi pendidikan dan komitmen untuk menyalurkan anggaran melalui pendidikan.
Sudah luar biasa sebenarnya.
Nah, jadi kelemahannya di mana?
Nah, kelemahan itu mestinya yang 5 tahun ke depan itu betul-betul.
Betul-betul untuk dibedah, dibenahi.
Jadi manajerialnya sebetulnya ya, Mbak Dan Ya, manajemennya.
Dan apa untuk itu tadi Anda katakan sebetulnya tidak ada yang baru.
Tidak ada yang baru.
Karena kan komitmen untuk kesehatan itu memang sudah ada payung hukumnya bahkan.
Saya ke Pak Yanuar.
silahkan pak yanuar
Ada tanggapan tidak soal itu?
Saya kira saya setuju sih sampaikan oleh Mbak ini tadi.
Karena ini satu sisi kan komitmen pemerintah.
Sisi yang kedua, komitmen itu.
Tidak hanya soal alokasi anggaran.
Sekarang ini banyak sekali orang yang mengira ya Mbak ya.
Bahwa kalau anggarannya kurang atau tidak.
Ini jelas-jelas bukan soal anggaran. Betul.
Tapi soal, kalau boleh Mbak sedikit, bukan soal manajerial.
Tapi tata kelola.
Menurut saya itu mengapa gaya Pak Jokowinya ini bukan hanya soal.
Kalau kita lihat yang pidato, kita lihat juga pidato Sentul misalnya.
Dan juga yang tadi adalah ada aspek penting yaitu reformasi birokrasi.
Kalau birokrasinya masih berjalan dengan cara yang seperti ini saja.
Kekhawatiran Mbak ini tadi akan terjadi.
5 tahun ke depan nggak ke mana-mana.
Karena itu memang perlu terobosan.
Betul sekali, masalah pendidikan kita perlu memastikan karakter.
Yang kita perlu kesehatan itu soal stunting itu.
Itu masalah besar yang harus kita hadapi.
Yang sekarang ini perlu kita address.
Karena itu kalau kita bicara bagaimana membangun sumber daya manusia.
Ini bukan soal anggaran saja.
Tapi ini soal tata kelola.
Ada bahasa keren, ekosistem.
Jadi sumber dayanya iya.
Kerangka regulasinya iya.
Birokrasinya juga harus diberdayakan.
Dan saya kira pesan Pak Jokowi tadi sangat jelas kan.
Beliau sudah menggeser kemarin.
Langkah berikutnya adalah birokrat.
Harus ditata kembali birokrasi.
Jadi saya kira dialog seperti ini antara sumber daya dan tata kelola.
Ini akan jadi dialog kunci.
ini kemudian menjadi pekerjaan rumah dong
Kalau kemudian mau fokus membangun.
Contoh paling sederhana.
Sekali begini Mas Rehat.
Tetapi coba lihat profil dari sekolah dasar kita.
Jadi di kota saya dan di banyak kota yang lain, Mas Yon.
Mungkin di Jogja juga demikian.
Jadi satu SD.
Guru yang benar-benar guru tetap.
Itu hanya 3-4 orang.
Bahkan ada kepala sekolahnya yang tidak tetap.
Bagaimana kita akan membangun sebuah keberhasilan pendidikan?
Yang benar-benar menghasilkan SDM yang bagus.
Kalau kondisi infrastruktur paling dasar.
Yaitu gurunya seperti itu.
Padahal anggarannya lebih dari cukup gitu kan.
Paling besar malah ya juga ya. Gede dong. Earmarknya 20% kok ya.
Tata kelolanya itu yang benar-benar harus dibenahi.
Mbak Eni, apakah artinya Anda mau meng-highlight bahwa
Lebih baik memperbaiki kondisi pendidikan hari ini.
Dengan anggaran yang sudah besar ini.
Daripada kemudian mencoba untuk membuat program yang.
Baru atau anggaran-anggaran baru untuk
Untuk memfokuskan terhadap SDM.
Karena kalau saya tidak salah kemudian.
Fokus APBN akan banyak untuk ke SDM ya.
Pak Yanuar ya. Kalau tadi kita dengarkan Pak.
Jokowi. Apakah itu maksudnya? Dua-duanya. Dua-duanya.
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali.
Ya, kita masih mendiskusikan soal bagaimana merancang SDM yang unggul.
Yang hari ini kita banyak dengarkan.
Di pidato Pak Jokowi dalam rangka.
HUT Kemerdekaan Republik Indonesia.
Dan juga sidang tahunan.
Tampaknya ini bukan perkara yang mudah ya.
Pak Yanuar dan juga Mbak Eni.
Tadi kita sudah bicara banyak.
tadi mbak eri juga sempat menyinggung soal pendidikan
Apakah maksudnya Mbak Eni adalah
Lebih baik kita fokus dulu.
Perbaiki pendidikan yang ada hari ini.
Dari kepada kemudian.
Fokus ke yang lain-lain soal SDM juga.
Tapi kan sebenarnya pendidikannya adalah basic juga soal SDM.
Karena pendidikan ini.
Yang akan menjadi investasi jangka panjang kita.
Bagaimana membangun sebuah SDM yang benar-benar unggul.
SDM unggul itu kan nggak tiba-tiba.
Jadi Mas Reinhard bisa seperti ini.
Karena di SD-nya.
Mendapatkan asupan pendidikan yang bagus.
Sehingga bisa menjadi host yang andal.
Edi dan juga Pak Yanuar.
Wah, udah bukan bagus lagi tuh.
Nah, tetapi yang misalnya vocational.
Terus juga berbagai macam pelatihan itu.
Memenuhi kebutuhan dinamika sektor sektor ekonomi yang sekarang berkembang.
Jadi kan sekarang ini.
Dengan pendidikan dulu yang.
Misalnya sistem pendidikan yang kita bangun.
Tiba-tiba kan ini ada dinamika.
Nah, dinamika sekarang.
Terutama yang sering kita dengar kan itu tadi.
Industri 4.0 dan sebagainya.
Nah, tentu ini membutuhkan ya.
Kesiapan khusus.
Nah, kesiapan khusus ini.
Yang sudah bekerja kan tidak bisa kita balikin lagi ke sekolah.
Nah, tentu ini harus ditambah.
Dengan berbagai macam pelatihan.
Mbak, ini agak terlambat tidak?
Kalau kemudian kita hari ini baru bicara soal.
Saya tidak pernah ada kata terlambat.
Untuk melakukan sesuatu perbaikan.
Kalau kita tidak melakukan.
Berarti ketertinggalan kita semakin jauh.
Kalau kita memulai.
Itu gap itu.
Akan semakin dekat.
Artinya kita semakin mengejar.
Kalau memang kita benar-benar menyadari.
SDM itu aktor utama pembangunan.
Fokus dalam tata kelola nantinya.
Itu benar-benar sinerginya.
Itu benar-benar sinergi yang.
Yang benar-benar komprehensif.
Kalau kita lihat.
Meng-highlight masalah koordinasi dan sinergi yang komprehensif.
Dan bahkan sebelumnya juga dua ribu.
Ini hampir semua kementerian.
Terutama yang 2018 ya.
Ketika Pak Jokowi menyampaikan.
Mengenai pendidikan vokasi.
Itu semua kementerian.
Tidak hanya kementerian di.
Bahkan di Kemendagri juga ada gitu kan.
Dan di hampir semua kementerian ada.
Apa yang mereka kerjakan?
Apa yang menjadi kebutuhan.
Misalnya kebutuhan industri.
Apa yang menjadi kebutuhan pasar tenaga kerja kita.
Tata kelolanya seperti itu.
Itu yang menjadi catatan.
Kalau kemudian memang ingin fokus soal.
Membangun SDM ya, Mbak Eni.
Oke, saya ke Pak Yan.
Apa namanya, pendidikan vokasional.
Jadi pendidikan vokasional itu.
Bagaimana mensupport untuk kebutuhan industri.
Jadi kalau kita lihat profil.
Struktur ekonomi kita terbesar itu UMKM.
Di antar ke daerah kita.
Berbagai macam daerah kita.
Itu mempunyai keragaman potensi yang berbeda-beda.
Kalau kita membangun.
Tenaga kerja yang terampil.
Harus benar benar dikolaborasikan.
Dengan potensi masing-masing daerah.
Kalau tadi kita mendengar apa kata Bu Eni.
Soal membangun SDM.
Tentu banyak sekali pekerjaan rumahnya.
Begitu ya Pak Iwan?
Bagaimana kemudian presiden.
Dan juga mengelola ini semua.
Untuk mencapai target?
Begini ya memang.
Dinamika membangun manusia itu.
Beda dengan membangun jembatan.
Atau jalan ya, Mas ya.
Hidup ya.
Sudah dibersihkan atau belum.
Sudah clear belum?
Semen segala macam.
Kalau kita membangun manusia.
Memahami siklus hidup.
Melansir tiga kartu baru.
Ini adalah upaya.
Apa yang kemarin sudah dimulai.
Kartu Indonesia Pintar Kuliah.
Kan Pak Jokowi menyampaikan.
Mereka-mereka yang dulunya mendapatkan KIP.
Sampai dengan SMA atau madrasah.
Yang kemudian diterima di perguruan tinggi.
Beliau mau memastikan bahwa.
Mereka tetap bisa bermimpi.
Itu berlaku sama dengan kartu prakerja.
Berlaku sama dengan.
Memang PR pemerintah.
Ke Mas Rian dan teman-teman semua.
Ini soal tata kelola.
Membangun SDM sebagai prioritas itu.
Memastikan tata kelola pemerintahan.
Yang lebih baik.
Dimulai dari mana?
Dimulai dari birokrasi.
Itu mengapa reformasi birokrasi penting.
Itu mengapa Pak Jokowi juga mengatakan kan.
Efektivitas penggunaan APBN.
Pos-pos yang nggak perlu.
Kalau kita lihat ya,
Berarti sekitar 505 triliun.
Itu anggaran pendidikan 20%.
Sekitar 132 triliun.
Itu angka besar.
Tata kelolanya gimana?
Di sektor kesehatan.
Tantangan terbesar adalah.
Meredistribusi tenaga kesehatan.
Setiap tahun kira-kira ada 13.000 dokter baru.
Dan di rumah sakit gede, nggak mau di puskesmas.
Dari 70%
Maunya di Jakarta.
Maka misalnya terobosan seperti Nusantara Sehat.
Yang didorong oleh Kementerian Kesehatan.
Itu mau memastikan bahwa.
Tenaga kesehatan itu juga sampai ke pelosok-pelosok.
Karena mereka warga negara kita.
Sumber daya manusia kita yang ada di sana.
Juga perlu dilayani.
Dan kualitas guru.
Maka kalau saya tadi ditanya caranya bagaimana.
Memastikan yang di hulu itu beres.
Hulu itu artinya kesehatan.
Lalu yang kedua adalah.
Pak Jokowi menyampaikan tadi kan.
Kita harus adaptif.
Kita harus mau mendorong memajukan.
Ilmu pengetahuan dan teknologi.
Memastikan orang-orang terbaik itu ikut berperan serta dalam pembangunan.
Misalnya adalah talenta tadi kan.
Dan yang ketiga adalah tata kelola.
Soal tata kelola kan artinya ini pekerjaan rumah juga.
Untuk Pak Presiden Jokowi.
Bagaimana menata kemudian pembantu-pembantu presiden.
Ini kan itu di situ kan berarti PR-nya sebetulnya Pak Yanuar.
Kalau kita bicara. Tentu saja.
Dan karena itu memang.
Itu mengapa menurut saya menjelaskan.
Mengapa memang kita perlu lebih profesional.
Lebih teknokratik menata negara ini.
Saya tidak mengatakan yang politik tidak penting.
Tetapi itu mengapa sangat penting bagi kita?
Karena anggarannya sudah ada.
Tapi sekali lagi.
Ini bukan hanya soal anggaran.
Ini tapi ini soal tata kelola.
Mestinya harus yang mendengarkan dengan seksama itu politisi.
Jangan paksa-paksa presiden.
Untuk memilih orang yang benar-benar tidak profesional.
Ini lagi mau cari menteri nih kebetulan.
Karena memang bebannya.
PR-nya kalau menurut istilahnya Mas Rehat kan PR-nya.
PR-nya banyak sekali.
Kalau suatu urusan ini.
Tidak benar-benar diserahkan kepada yang benar berkompeten.
Itu maka ya kita hanya berhenti di wacana.
Berhenti di diskusi.
Masih tetap sama.
Kita stuck, tidak bergerak.
Harus keluar dari situ sebetulnya Mbak Eni ya.
Saran kami sih.
Kalau Pak Jokowi memilih menteri.
Itu yang paling utama adalah.
Apa tantangan dan persoalan.
Makanya kompetensi utama yang harus dimiliki.
Itu yang paling utama.
ini yang paling utama
siapa yang diberikan
untuk membantu beliau
karena menteri ini kan
posisi tentu sangat penting
gak mungkin semuanya
ujudkan indonesia maju
Mungkin semuanya diselesaikan.
Oleh seorang Pak Jokowi.
Pak Jokowi kan.
Tapi leader ini yang menentukan.
Untuk menyokong program program beliau. Jadi kalau misalnya.
Nanti menterinya banyak yang tidak optimal, ya tetap salahnya ya presidennya gitu.
Maka kepentingan-kepentingan politik itu.
Jangan sampai ini mengganggu.
Konsentrasi presiden untuk memilih.
Kabinet yang benar-benar kompeten.
Apa sih sebetulnya permasalahan SDM kita?
Yang selama ini masih.
Menjadi masalah utama.
Kalau memang ini mau di reform ya.
Pertama, kita hanya selalu terjebak.
Kepada angka-angka statistik.
Jadi ketika pemerintah mempunyai program.
Selalu programnya ini memang.
Tidak hanya di era.
Semuanya angkanya bagus-bagus biasanya.
Jadi era dulu tuh selalu misalnya.
Bagaimana IPM penting sekali lagi.
Tetapi bagaimana ukuran ukuran.
Statistik tadi itu tidak hanya.
Berhenti di situ.
Kita sudah cukup puas.
Misalnya ketika kita mampu.
Kita puas ketika misalnya.
Kita mampu mewajibkan pendidikan.
Dari 6 tahun ke 9 tahun.
Padahal pendidikan itu.
Tidak hanya sekedar target.
Nah, itu tadi yang tadi siang disinggung oleh Pak Jokowi.
Jangan hanya terjebak ke angka-angka. Gitu.
Yang sifatnya kuantitatif.
Yang kita butuhkan sekarang.
Di dalam persaingan yang sangat.
Sengit ini adalah kualitas.
Nah, kualitas itu harus.
Kalau Mas Yanuar tadi.
Istilahnya dari hulu.
Nah, fundamental makanya tadi.
Dua-duanya saya bilang.
Fundamentalnya sistem pendidikan.
Dan kedua adalah bagaimana kita.
Melakukan berbagai macam inovasi inovasi.
Yang memenuhi kebutuhan.
Selain inovasi, tadi juga Pak Jokowi.
Soal bicara mengenai persaingan global.
Dengan negara negara lain.
Untuk bisa kemudian kita sejajar.
Juga maju.
Ada Pak Jokowi sempat menyinggung.
Ini bonus demografi nanti kita akan.
Diskusikan Pak Yanuar dan juga Mbak Edi.
kita harus beritahu lebih dahulu
Apakah kemudian ini menjadi modal utama?
Atau kita sebetulnya punya modal modal lain?
Untuk bisa membangun SDM.
Menuju Indonesia Maju.
yang diharapkan oleh pak jokowi tadi
tapi kita harus break terlebih dahulu
kami akan segera kembali
anda kembali di prime news
Kita masuk ke segmen terakhir.
Kita masih membahas soal SDM.
Untuk menuju Indonesia Maju.
tadi pak jokowi sempat menyinggung
Dan juga untuk perbaikan ekonomi kita ke depan.
Tadi Pak Jokowi sempat menyinggung.
Yang dimiliki oleh Indonesia.
Itu sebaiknya kemudian digunakan.
Dimanfaatkan sebaik mungkin.
Modal itukah yang kemudian
Memang menjadi dasar, Pak Yanuar.
Atau kita justru punya modal modal lain?
Untuk bisa membangun SDM ini?
Secara angka, iya.
Modal yang lain banyak, Mas.
Tetapi secara angka.
Memang bonus demografi itu.
Kita harus mempunyai langkah-langkah.
Yang terukur, sistematik.
Dan bisa dievaluasi.
Karena kalau enggak.
Itu akan jadi beban.
Dan menurut saya.
Dalam kerangka itulah.
Memastikan pendidikan vokasi.
Untuk mengurangi pengangguran.
Atau layanan di bidang kesehatan.
Dalam bentuk asuransi, JKN itu.
Untuk memastikan manusianya sehat.
Nggak bisa dididik.
Kalau nggak sehat.
Memastikan pendidikan itu untuk semua.
Kesehatan untuk semua.
Pendidikan untuk semua.
Sambil jejaring pengaman tadi itu dinaikkan.
Mengurangi kemiskinan sebaik mungkin.
Itu cara untuk agar kita.
Tidak masuk dalam jebakan.
Tapi dapat bonus.
Kalau kita salah mendidik.
Kalau kebijakan pendidikan kita ke depan tidak tepat.
Kebijakan kita tentang kesehatan tidak tepat.
Kita nggak dapat bonusnya.
Kita dapatnya beban.
Karena yang kita mau adalah.
Sumber daya manusia kita di usia.
Produktif yang memang produktif.
Jadi kalau saya mau melihat ajakan Pak Jokowi tadi.
Yang beliau sebut tadi.
SDM unggul untuk Indonesia Maju tadi adalah.
Memastikan kualitas SDM-nya itu.
Nanti Mbak ini pasti punya hitung hitungan ekonominya.
Tetapi kita mau memastikan memang agar demografi itu menjadi bonus. Bonus ya.
Bukan menjadi beban.
Itu hal pertama.
Hal yang kedua.
Saya kembali lagi dan balik lagi ke ajakan Pak Jokowi tadi.
Beliau itu mengajak semua.
Beliau itu menyapa semua.
Dari lembaga negara, masyarakat, bisnis.
LSM, akademisi, termasuk birokrasi.
Kena semua tadi ya.
Kena semua, semua disapa itu.
Kena peluru maksudnya.
Dan tadi beliau tadi menunjukkan kan.
Dengan menunjukkan HP tadi, zaman sudah maju, kenapa harus.
Tetapi intinya adalah.
Memang cara kita membangun, cara kita mengelola negara ini.
Cara kita mengelola pemerintahan.
Itu memang harus berubah.
Bagi saya pribadi, Mas, saya senang Pak Jokowi menyebut tadi.
Pembangunan berbasis bukti.
Kebijakan berbasis bukti ya Mbak ya.
Untuk menjadi policy.
Karena saya kira di negara sebesar ini.
Dengan tantangan sebesar ini yang tadi oleh Bapak Presiden tadi.
Memang kita cara kita membangun, cara kita membuat kebijakan.
Memang harus makin evidence based.
Makin berbasis bukti.
Jadi ini tidak jadi jargon.
Karena memang harus terukur.
Dan saya kira teman-teman di pemerintahan.
Tadi memang jadi wake up call ya, Mbak ya.
Karena kalau enggak, ini 5 tahun, 5 tahun itu cepet loh, Mas. Bahan perenungan lah minimal. Saya nggak terasa.
saya tidak terasa saya merasa baru kemarin
Gladi Sepuluh sudah hampir selesai juga mas.
5 tahun itu cepatnya begini Pak Yanuar.
5 tahun ini kan kemudian juga akan cepat lagi 5 tahun mendatang.
Apakah sudah memang sudah digambarkan, sudah ada bayangan?
Langkah-langkah konkret Pak Jokowi untuk bisa membangun SDM ini seperti apa?
Atau jangan-jangan ini hanya untuk menjawab janji-janji politik tadi?
Secara cepat ya Mas ya. Menurut saya, janji politik adalah satu hal.
Tetapi memastikan janji itu di deliver itu hal lain.
Dan yang saya lihat, kami di kantor staf presiden adalah.
Kami mau memastikan janji itu di-deliver.
Tiga kartu yang dijanjikan Pak Presiden sudah dirancang.
Dan tadi sudah dilihat dalam nota keuangan, ya kan sudah disebutkan.
Kemudian dana abadi, ada 4 dana abadi.
Memastikan LPDP dan LPD pendidikan itu meningkat jumlahnya.
Endowment fund-nya sehingga bisa ngirim lebih banyak orang.
Ada dana abadi penelitian, dana abadi perguruan tinggi.
Untuk memastikan pendidikan tinggi dan penelitian kita berkembang.
ada dana abadi sehat
Dana Abadi Seni dan Kebudayaan.
Menurut saya ini beliau mau memastikan bahwa itu tidak hanya sekedar janji tapi dijalankan.
Yang kedua adalah strategi. Tadi beliau menyampaikan.
Bagi saya itu adalah strategi.
Beliau memastikan manusia Indonesia dengan talenta-talenta yang unggul tadi itu.
Berkontribusi bagi pembangunan.
Itu strategi yang harus kita jawab.
Kita harus mampu datang, kita harus mampu, pemerintah harus mampu.
Menerjemahkan visi SDM unggul itu dalam bentuk talenta-talenta yang tadi.
Di semua bidang.
Itu yang saya Oke.
Mbak Eni, hitung hitungan ekonominya bagaimana soal bonus demografi itu seperti apa?
Hitung-hitungan ekonomi. Yang tadi disinggung oleh Pak Yan.
Bonus demografi itu kan kita mempunyai usia produktif yang jauh lebih besar dari yang tidak produktif.
Nah, bayangkan kalau tidak produktif, nggak dapat pekerjaan, mereka masih bisa terima nasib.
Artinya keinginannya pun kan sudah.
Menurun gitu untuk berbagai macam kebutuhan.
Minimal kalau yang sudah tidak produktif kan sadar diri.
Nggak ada keinginan lagi jalan-jalan, nggak ada keinginan lagi untuk beli HP baru setiap 2 bulan sekali kan nggak ada.
Tapi kalau yang usia produktif ini kebutuhannya tentu jauh lebih besar.
Nah, karenanya memang tantangannya itu bagaimana usia-usia produktif ini harus tersedia betul kebutuhan yang paling dasar apa?
Nah, lapangan kerja hanya akan bisa dipenuhi kalau mereka punya kompetensi.
Jadi dunia kerja, pasar kerja kita sekarang ini bukan tidak ada.
Yang tidak ada itu justru kompetensi yang memenuhi persyaratan dari kebutuhan lapangan kerja.
Makanya kalau kita lihat kan ada pro kontra polemik mengenai tenaga kerja asing dan sebagainya.
Tenaga kerja asing tidak akan terjadi.
Kalau ya, kalau satu sisi ya tentu.
Law enforcement dari regulasi benar-benar kalau yang nggak profesional nggak boleh masuk gitu kan.
Tetapi ini juga kebutuhan real.
Kalau tenaga kerja itu tidak ada, nah maka kita tidak bisa menerapkan undang undang ketenagakerjaan itu.
Karena tidak ada gitu kan.
Akhirnya mereka mengambil tenaga kerja, terutama sekarang kan yang cukup banyak sekarang yang masuk ke Indonesia itu misalnya dari India dan ini yang teknologi TIK.
Teknologi informasi dan komunikasi itu banyak sekali.
Nah, sehingga maka tadi bagaimana membangun dan menyiapkan SDM yang unggul tadi ini harus nanti disesuaikan.
Kalau dulu istilahnya link and match.
Harus met betul dengan kebutuhan industri, kebutuhan tenaga kerja, dan kebutuhan mengolah sumber daya dari sektor-sektor unggulan daerah.
Jadi kan ini pemerintah sudah punya program yang namanya Prukades, produk unggulan desa gitu kan.
Nah, bagaimana memberikan talent-talent dan bagaimana mengintervensi pelatihan terhadap tenaga kerja yang ada di desa-desa itu bukan yang untuk industri.
Yang secara katakanlah industri industri besar gitu kan.
Tetapi bagaimana men-talent, memberikan kreativitas, inovasi, dan keterampilan untuk tenaga tenaga kerja di desa untuk benar benar bisa match dengan produk produk unggulan desa.
Dengan.
dan juga untuk menjaga keuntungan
dan juga untuk menjaga keuntungan
Nah, itu baru nanti benar benar ada peningkatan kapasitas ekonomi di desa dan minimal akan menghindari atau mengurangi terjadinya arus urbanisasi ke kota.
Nah, ini kan jadi real dan konkret gitu kan, menciptakan lapangan kerja dan menyelesaikan problem tadi gap antara bonus demografi.
Karena sekali lagi bonus demografi tidak hanya beban kalau kita tidak kalau sampai salah urus.
Bisa menjadi musibah.
Nah, sekarang saja kalau kita lihat ya berbagai macam wacana di masyarakat ini sudah mulai memunculkan adanya ancaman PHK massal.
Karena terjadi deindustrialisasi gitu kan.
Nah, karena apa?
Itu bukan satu yang katakanlah hoax menurut saya.
Ini yang harus juga diantisipasi dan dimitigasi.
Industri kita ini terus mengalami penurunan.
Nah, padahal industri ini yang benar benar memproduksi lapangan kerja yang sangat besar.
Nah, sehingga kalau kondisinya sebegitu dan tidak segera ada langkah antisipasi untuk menyiapkan SDM kita.
Maka orang yang tadinya mau masuk berinvestasi di Indonesia ini menjadi mundur lagi.
Dan ini sudah terjadi.
Itu catatannya sebetulnya Mbak Eni ya. Iya.
saya kira pak enoer terakhir bagaimana tanggapan atas hadiah pak enoer di sini
Saya kira begini.
Tantangan untuk memastikan kita makin produktif dan makin unggul.
Tadi Mbak ini sudah menyampaikan, kalau saya boleh ngegongi gitu ya Mas.
Yang dimauI Pak Jokowi adalah menghubungkan atau melingkan antara apa yang dibutuhkan oleh industri dengan apa yang dihasilkan.
Saat ini kontribusi pengangguran tertinggi itu dari SMK.
Karena itu semangat dari kartu prakerja misalnya adalah mereform.
Mengubah secara mendasar tata kelola itu, memastikan agar mereka-mereka yang dididik di SMK atau di BLK BLK memang match dengan kebutuhan industri.
Sekarang industri sudah bergerak ke industri 4.
Kita nggak bisa hanya ngajari menjahit atau memijat.
Misalnya itu loh, Mas.
Jadi karena itu saya setuju.
Persoalan pertama adalah memastikan mereka sehat.
Kedua, mereka terdidik.
Ketiga, mereka diserap oleh angkatan kerja.
Diserap oleh lapangan kerja, angkatan kerja ini.
Hanya dengan begitu saya kira bisa terwujud.
Dan untuk menjalankan itu, birokrasi harus berubah.
Menurut saya itu.
Bagi saya kunci paling penting. Berarti Menpan RB-nya harus benar-benar yang handal.
Udah.
mas januar sih mas januar
Kita tunggu Mbak ini seperti apa nanti langkah taktis dari Pak Jokowi untuk membangun SDM kita ke depan.
Karena itu menjadi tantangan dan juga menjadi penting kalau kita mau menuju Indonesia maju begitu ya Mbak Eni.
Agar tidak hanya sekedar menjadi jargon.
Terima kasih banyak Mbak Eni, terima kasih banyak Pak Yunus sudah hadir di Prime News malam hari ini.
kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain tetaplah bersama kami